Tolong jangan menembak.
Siapa yang menembak? Eh, bangun.
Kamu kaget, Pak Komisaris.
Tolong, tolong jangan pergi.
Tolong jangan pergi.
Tidak, jangan pergi.
Hentikan permainan konyol kamu ini, Erika.
Kita bicara secara baik-baik dan terbuka. Ayo.
Bangun, bangun Andika, bangun.
Jangan bodohi diri kamu sendiri. Kamu dengar saya?
dia sudah melihatnya
Aku
Tahu saja kalau supirku lagi berhalangan.

Sabar dong, Pak Penasehat.
sabar dong pak penasehat
Apa?
Itu kan jabatanmu, bukan?
Di tempat Atika bekerja.
sebagai dewan penasehat
Sebagai dewan penasehat.
Disebut sebagai pelindung yang tak resmi.
Me.
Dari mana kau dapat informasi pasienku itu?
sebagai dewan penasehat
Dan mau apa kau ke sini?
Saya adalah sahabatnya Atika.
Untuk bertemu dan berbicara denganmu.
sebagai dewan penasehat
Saya tidak mengerti dengan ucapanmu itu.
Dan saya juga.
Tidak tahu menahu.
Bagaimana dengan seorang gadis lugu yang malang?
Yang engkau bawa ke hotel.
Lalu engkau tiduri dia.
lalu kau tidur di dia
Dan tiba-tiba engkau mendadak terkejut.
Dia masih suci.
Dia mau menggugurkan kandungannya.
Ini luar biasa.
Dan ketika dia menolak keinginanmu,
Lalu engkau mengancam akan melakukan apa saja.
Agar dapat menyingkirkan Atika.
Untuk menjaga reputasimu.
Jangan sampai hancur.
Tidak diakui Prabowo pada saya.
Diam-diam Atikah minggat dari tempat kosnya.
Tanpa diketahui oleh siapa pun juga.
Juga hati Atika pun sangat terluka.
Semua karena cinta dan kasih sayang kepadamu.
Atika itu sangat mengharapkanmu.
Sebagai figur seorang ayah yang sudah lama meninggal.
Kenapa dari tadi aku mau saja mendengar omongan gilamu ini?
Memang itu maksud kedatanganku.
Jadi berapa yang dia
Atau tepatnya yang kau minta?
Jiwa.
Kamu.
Bersiap-siaplah kau, Pak Komisaris.
Dengar pelacur murahan.
Aku tidak peduli siapa pun kau.
Enyahlah kau dari hadapanku.
Kuhitung sampai tiga.
Kalau kau masih tetap berdiri di hadapanku.
Untuk hitungan terakhir.
Jangan salahkan aku.
Tolong jangan menembak.
Siapa yang menembak? Eh, bangun.
Bangun, bangun.
Bangun, bangun.
Kamu kaget, Pak Komisaris.
Lolita, jangan! Tolong!
Jangan lakukan ini.
Dia sudah melakukannya lagi.
Saya tidak tahu apakah kamu sedang bermimpi atau tidak.
Berhentilah menyakiti dirinya, Basuki.
Erika itu sudah cukup lelah dan menderita.
Biarkan dia pulas dalam sejenak.
Apa artinya ini semua?
Apakah saya sedang bermimpi?
Kau sepenuhnya sadar, Basuki.
Semua yang kamu lihat ini adalah nyata, Basuki.
Aku hanya mencuri masuk ke dalam sirkuit TV monitormu.
Pikiran itu sama seperti gelombang radio, Basuki.
Kita tinggal mengatur frekuensinya.
Dan sekarang adalah giliran.
Tidak mungkin.
Dan lebih tidak mungkin lagi.
Bila engkau tahu siapa saya sebenarnya.
Coba perhatikan saya baik.
Dan engkau akan tahu.
Kamu pasti saudara kembarnya, kan?
Oh, bukan, Basuki.
Aku ada dia.
Kamu adalah dia?
Berarti engkau cepat mengerti.
Dengan kedatangan kami berdua.
Dan bayinya yang bernama Erika.
Ini pasti tidak benar.
Saya yakin sekarang saya sedang bermimpi.
Teruslah bermimpi, Basuki.
Karena memang itu.
Mungkin yang sepadan dengan
Apa yang telah engkau lakukan terhadap ibuku.
Mati dalam mimpi.
kau akan kembali